Kongres luar biasa Partai Demokrat di Sibolangit, Sumatera Utara pada 5 Maret.
2021 dinilai merupakan bentuk ketidakpuasan para kader terhadap kepemimpinan Partai Demokrat saat ini.
Kader Partai Demokrat kubu KLB Sibolangit menilai
ADART Partai Demokrat di masa kepemimpinan Susilo Bambang Yudhoyono.
Dirancang di luar Kongres.
Dan mengatur jabatan strategis Partai Demokrat dapat diemban secara oligarki.
Dengan SBY sebagai penguasa utama partai.
Juru bicara Demokrat kubu Sibolangit, Muhammad Rahmat menilai
Adanya penyumbatan saluran demokrasi dalam Partai Demokrat.
Membuat pihaknya memutuskan menggelar KLB.
Dan memilih Muldoko sebagai ketua umum yang baru menggantikan AHY.
Rahmat berharap dengan kepemimpinan baru Partai Demokrat, elektabilitas partai meningkat. Berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan.
Tak ada pungutan dari kader.

Dan kesan Demokrat sebagai partai dinasti dapat dihilangkan.
Apa yang dilanggar?
Misalnya, ketua majelis tingginya adalah SBY.
Wakil Ketua Majelis Tingginya dijabat AHY.
Ketua Umum dijabat AHY.
Wakil Ketua Umum dijabat Ibas.
Kemudian ketua fraksi di DPR RI dijabat Ibas.
Wakil Ketua Banggar di DPR RI dijabat Ibas.
Ketika SBY berhalangan, maka dijabat oleh AHY.
Ketika AHY berhalangan, maka yang menunjuk adalah SBY.
Jadi terjadi yang namanya oligarki tirani kekuasaan di dalam Partai Demokrat.
Rizky Natakusumah membantah Partai Demokrat.
Di bawah kepemimpinan AHY memiliki konflik internal.
rizki menambahkan bila ada kesalahan terjadi
Pihak yang tak puas di internal partai.
Dapat menempuh jalur penyelesaian.
Melalui Mahkamah Partai.
Sebagaimana yang diatur dalam Undang-Undang.
Nomor 2 Tahun 2011.
Tentang partai politik.
Mereka ingin membuat kesan.
Di mata masyarakat.
Demokrat ada dua kubu.
Demokrat ada kisruh internal, tidak ada.
Kisruh internal semua pengurus.
Ketua DPC, Ketua DPD.
Anggota fraksi Partai Demokrat.
Baik di pusat maupun di daerah.
Semuanya solid di bawah ketua.
Umum AHY. Jadi gerakan ini
KSP Moeldoko mendominasi gerakan.
Ini lambang negara.
Ada di pundaknya.
Koordinator Tim Pembela.
Demokrasi Indonesia Petrus Celestinus.
Menilai digelarnya kongres luar biasa.
Sibolangit menandakan kader internal.
Partai yang tak puas karena
Adanya penyumbatan saluran demokrasi.
Di Partai Demokrat.
Menurut Petrus, KLB ini menjadi
Peringatan bagi partai politik agar
Tak menganut budaya feodalisme maupun.
Kongres luar biasa Partai Demokrat.
Sumatera Utara kemarin.
Meskipun dari segi
Anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Menyalahi aturan, tetapi.
Itu merupakan suatu langkah.
Yang mau tidak mau.
Yang hanya ingin disampaikan.
Kepada publik bahwa ini loh partai kami.
Apa yang terjadi di
Demokrat selama ini ya, yang
Tidak muncul keluar, itulah seperti ini.
Yang harusnya menjamin hak setiap.
Anggota secara terbuka.
Itu tertutup semua.
Mengapa dia tertutup? Karena
Ketua Dewan Pembina.
Ketua Majelis Tinggi itu adalah.
Bapaknya Ketua Umum.
Partai adalah anaknya.
Adiknya atau ponakan atau
Sepupu, semua ditempatkan pada.
Sehingga walaupun di bagian
Hilirnya itu dibuka.
Tapi begitu masuk ke hulunya.
Adapun secara undang-undang tentang
Partai politik mengatur apa pun.
Perselisihan partai seharusnya.
Diselesaikan melalui saluran Mahkamah.
Partai terlebih dahulu.
Namun pihak kubu Sibolangit menilai.
Kongres luar biasa adalah langkah.
Yang paling tepat diambil sebab.
Dalam ADART Partai Demokrat.
Keputusan Mahkamah Partai hanya
Bersifat rekomendasi dan ditujukan.
Kepada Ketua Majelis Tinggi Partai.
Dalam hal ini kepada SBY.
Tika Beremau, Jakarta.